Perseteruan antara seorang wanita berinisial NT dengan sopir taksi online berinisial GJ terus bergulir.
Kasus ini mengemuka dari unggahan NT di media sosial.
NT merasa dianiaya dan mengaku menjadi korban pelecehan seksual saat menumpang kendaraan taksi online sepulangnya dari sebuah bar pada Kamis dini hari pekan lalu.
Namun dari penyelidikan, polisi tidak menemukan tindak asusila seperti yang dituduhkan pelapor.
Meski begitu, GJ tetap ditahan karena sangkaan menganiaya korban.
Selasa siang, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan mengungkapkan kronologi kasus ini.
Saat itu NT yang memesan taksi online muntah di dalam mobil.
Merasa dirugikan, tersangka GJ meminta ganti rugi Rp300.000.
Keributan berujung pemukulan terjadi lantaran korban.
Menolak permintaan ganti rugi dari tersangka.
Saat ini tersangka GJ ditahan di Polsek Metro Tambora atas tuduhan penganiayaan dengan ancaman 2 tahun penjara.
Terkait pengungkapan kasus, tersangkanya satu orang, yaitu saudara GJ, laki-laki yang merupakan driver daripada taksi online.
Kemudian tindak pidana yang dilakukan oleh pelaku dalam hal ini adalah penganiayaan.
Yaitu terhadap korbannya.
Dengan cara menampar dan juga menendang korban.
Pihak GJ membuat laporan balik.
Melalui kuasa hukumnya, GJ merasa menjadi korban pengeroyokan hingga mengalami luka.
Saat keributan yang terjadi usai korban muntah di dalam mobilnya.
Kuasa hukum GJ juga menampik kliennya melakukan penganiayaan, melainkan terjadi perkelahian.
Klien kami sudah dibully ya.
Dibully oleh masyarakat netizen bahwa dia seorang pelaku pelecehan seksual.
Bahwa itu sebenarnya sama sekali tidak benar.
Yang kedua, dia sebagai pelaku penganiayaan.
Di sini debatable.
Kami sendiri bukan penganiayaan.
Ini sebenarnya perkelahian. Ya.
Sebelumnya, NT membuat unggahan bahwa ia tidak muntah di dalam mobil.
Sementara hasil penyelidikan menyatakan.
NT memang muntah di dalam mobil.
NT juga mengaku menjadi korban pelecehan seksual.
Namun, dalam penyelidikan polisi hal tersebut tidak terbukti.